Kenapa kamu tiba-tiba membentakku?
Apa salahku, saudaraku?
Ini adalah tugas yang sangat berat.
Begitu berat sekali, saudaraku.
Tapi tidak apa-apa.
Aku akan melaksanakan tugas ini dengan senang hati.
Mendapatkan imbalan yang setimpal.
Terus bagaimana, Guru?
Sepertinya kita harus menghadapi mereka.
Iya, kita tidak takut mati.
Tunggu, tunggu sebentar.
Ini bulu tengkuk peninggalan mendiang ibuku.
Bulu tengkuk ini berisi mantra penghilang diri.
Ayo cepat pegang tanganku.
Kamu berani sama saya?
Siapa yang berani?
Arek gelut ban.
Eh.
Tidak bisakah kalian berhenti bercanda?
Lebih baik kalian pikirkan.
Bagaimana Kian Santang bisa menghilang?
jelas jelas mereka pergi ke sini

Kalian memang bodoh. Untung aku cepat datang.
Kalau tidak, sekarang tinggal namamu saja Rangga Buana.
Tidak ada gunanya kesaktian setinggi gunung.
Kalau kau membusuk di dalam kuburmu.
Lebih awal.
Ternyata Siliwangi memiliki jurus penghancur sukma.
Rangga Buana.
Masih banyak kesaktian Siliwangi yang belum kau ketahui.
Kan aku sudah bilang.
Jangan meremehkan kekuatan orang lain.
Atau kau mungkin tidak akan bisa mencapai keinginanmu.
Baiklah kalau begitu.
Tidak ada jalan lain lagi.
Aku harus membangkitkan kembali ayandaku.
Aku sudah tidak sabar ingin melihatnya kembali.
tidak ada jalan lain lagi
Aku
Cepat bangkitkan kembali ayahmu.
tidak ada jalan lain lagi
Aku
Cuma dia yang bisa mengalahkan Siliwangi.
tidak ada jalan lain lagi
Tunggu apa lagi?
Cepat perintahkan pada Amuk Marugul untuk mencuri kujang kembar.

Baiklah.
tidak ada jalan lain lagi
Terima kasih, Anggini.
Berkat kamu, kita terbebas dari kejarannya, Rai Surawisesa.
Iya, sama-sama guru.
Dari mana kamu dapat ide seperti itu?
Tiba-tiba saja aku teringat.
Dengan peninggalan bulu tengkuk ibuku.
Ide itu muncul saat aku sedang terdesak.
Terkadang, petunjuk memang datang saat kita perlukan.
Sudah waktunya sholat.
Aku ingin sholat dulu.
Setiap sudut dari hutan ini sudah kita telusuri.
Tapi Kian Santang tidak ada.
Raden Kian Santang memakai ilmu gaib.
Aku harus minta bantuan kepada Butuh Benang.
Ampun, Pendekar Sakti.
Aku akan mengampunimu.
Tapi dengan satu syarat.
Akan kupenuhi, pendekar.
Tapi.
Biarkan aku hidup.
apapun syaratnya akan kupenuhi menegar
Kau harus jadi anak buahku.
Aku adalah Raden Surawisesa.
Apa pun yang aku perintah.
Kau harus memenuhi perintah.
Kau pikir kau bisa lari dariku?
dengan ilmu gaibmu
dengan ilmu gaibmu
Datanglah, aku butuh bantuan.
Aku butuh bantuanmu.
Aku punya tugas untuk.
Cari Kian Santang sampai dapat.
Seret dia ke depan kaki.
Aku akan membawa dia ke kakimu.
Mencuri kujang kembar.
Jangan main-main, saudaraku.
Istana Pajajaran itu tidak mudah.
Untuk keluar masuk tanpa pengawasan, saudaraku.
Tapi kamu harus melakukannya.
Apa salahku, saudaraku?
Ini adalah tugas yang sangat berat.
Begitu berat sekali, saudaraku.
Tapi tidak apa-apa.
Aku akan melaksanakan tugas ini.
Dengan senang hati.
Prabu Amukmarugul.
Timpal.